Kasus tindak pidana perdagangan orang diungkap dengan menetapkan direktur utama sebuah perusahaan penyalur tenaga kerja ilegal sebagai tersangka.
Kepala Polda Jawa Tengah Irjen Pol Ahmad Lutfi menjelaskan.
Pengungkapan kasus ini berawal dari kecelakaan kapal Tiongkok di Samudra Indonesia pada 16 Mei lalu.
Kecelakaan kapal tersebut memakan banyak korban yang sebagian adalah tenaga kerja migran ilegal.
Yang disalurkan oleh perusahaan penyalur tenaga kerja asal Pemalang, Jawa Tengah.
Petugas Satreskrim Polres Pemalang pun melakukan penyelidikan dan menggerebek kantor PT SMS di Desa Kaligelang, Kecamatan Taman.
Yang menjadi perekrut dan penyalur tenaga kerja migran ilegal.
Polisi kemudian menetapkan AI, Direktur Utama PT SMS, sebagai tersangka.
Serta menyita barang bukti CPU komputer, paspor, dan berbagai dokumen.
Ia ditetapkan sebagai tersangka karena tidak mengantongi izin penempatan pekerja migran Indonesia dari Kementerian Ketenagakerjaan.
Dan surat izin perekrutan penempatan.
Awak kapal dari Kementerian Perhubungan.
Orang yang berasal dari berbagai daerah menjadi korban.
Pencari-pencari itu kan dengan modus operandi.
Dia datang ke kampung dengan diiming-imingi, kemudian dia setor uang, kemudian ditempatkan di suatu tempat.
Ada yang protes karena tidak merasa tidak berangkat, ada yang protes tidak sesuai dengan harapan karena tidak sesuai dengan SPK.
Memang nggak ada SPK-nya.
Itu sudah kita lakukan penegakan hukum itu.
Termasuk kemarin tersangkanya ibu-ibu ya?
Ibu-ibu ada juga.
Tindak pidana perdagangan manusia ini dilakukan sejak 2021 hingga Juni 2022.
Modus yang digunakan mengiming-imingi korban pekerjaan di luar negeri dan gaji tinggi.
Korban juga dipungut biaya pemberangkatan 5 juta rupiah dan bisa dicicil dengan memotong gaji.
Dari bisnis ilegalnya itu, tersangka mendapat keuntungan 2 miliar rupiah.
Ditawarkan untuk bekerja di kapal ikan longline tuna.
Di mana itu?
Di negara Fiji kemarin.
Terus untuk persyaratan awalnya apa aja?
KK, SKCK, akte kelahiran.
Untuk ngurus kayak paspor visa tuh dari PT-nya ya?
Jadi kami tinggal datang ke imigrasi aja gitu.
Tersangka terancam hukuman maksimal 15.
Tahun penjara karena melanggar Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2007 tentang pemberantasan TPPO.
Dan Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2017 tentang Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.